Yang suka jalan-jalan ke kawasan Puncak Bogor pasti sudah tidak asing dengan tempat ini. Hahaha, total ada
3.000 ekor satwa dari 271 spesies yang berbeda.
Gajah, kuda nil, puma, jaguar, macan tutul Jawa, unta, kanguru, kanguru pohon, sampai penguin.
Nah, hewan-hewan lucu dan mengemaskan di lahan seluas 265 hektar ini juga perlu mendapat perawatan khusus loh.
Setiap jenis hewan memiliki tim dokter yang memantau aktivitasnya sehari-hari.
Perawatan gajah dimulai sejak pagi.
Setelah dikeluarkan dari kandang, gajah-gajah langsung dibersihkan.
Pertama nih, singkirkan kotoran gajah agar bakteri tidak menyebar dan membuat gajah tidak nyaman atau sakit.
Sikat juga tubuh gajah untuk membuang kotoran yang menempel.
Selain tetap bersih agar tidak ditumbuhi jamur.
Oh iya, lokasi pemandian.
Dan tempat bermain gajah ini dibuat semirip mungkin dengan aslinya agar sang gajah bisa betah.
Manja banget lah. Ya ampun.
Emang bikin dia nurut gampang ya.
Kasih makan yang banyak.
Wih, nurut lu.
Dikunyah dulu, jangan ditelen.
Mandi, gajah akan terlihat seperti mengotori tubuhnya sendiri.
Dengan pasir ataupun tanah.
Ini sebenarnya untuk mengurangi efek sinar matahari serta mencegah serangga pengganggu untuk menempel.
For your info, seekor gajah dirawat hanya oleh 2 sampai 3 keeper.
Sebab hal ini akan memudahkan gajah menjadi penurut dan mengenal sang keeper dengan baik.
Lanjut pemeriksaan kesehatan gajah.
Perhatikan nih sejumlah hal.
Bila gajah terlihat lemas, belalainya diam saja, hanya terkulai ke bawah atau matanya cenderung sayu. Wah,
Kemungkinan besar ada yang tidak beres.
Kuku gajah bersih dan dipastikan tidak ada penyakit, tiba waktunya makan. Hehehe.
Kalau beratnya 3 ton, ya makanannya berarti bisa mencapai 300 kg per hari.
Gajah-gajah ini penting sekali karena kita bukan aja di Taman Safari aja, bahkan di dunia ya.
Kita perlu menjaga daripada kepunahan daripada hewan jenis gajah ini sendiri.
Karena konsen daripada kebun binatang seluruh dunia pun kita adalah konservasi, terus riset, edukasi.
Oke, lanjut kita tinggalkan gajah-gajah Sumatera ini.
Hewan kedua yang akan kita cek kondisinya adalah hippopotamus atau kuda nil.
Lebar banget tuh mulutnya.
Cara merawatnya ya sama sih, tentu jaga kebersihan kandang dari kotoran dan dedaunan agar nyaman.
Setelah itu baru deh kandangnya disiram dengan air.
Total nih di tempat ini ada
Ekor kudanil.
Tapi tidak semuanya dijadikan satu ya.
Ini karena sama seperti beberapa jenis satwa lain, kuda nil akan menjaga wilayah, terutama yang berjenis kelamin jantan.
Kalau tidak, wah bisa berantem nanti.
Ya, meski lucu dan mengemaskan, jangan terlalu dekat nih karena sifatnya yang agresif.
Di Afrika, kuda nil merupakan salah satu hewan berbahaya.
Walaupun memiliki kaki yang sangat pendek, kudanil bisa berlari dengan kecepatan sampai 30 km per jam.
Oke, lanjut. Yang satu ini suka muncul dalam film-film.
Wah, susah-susah gampang.
Makanya harus rutin dan airnya mesti bersih.
Tapi bagi yang mau jadi pengawas satwa harus ingat nih, satwa sama dengan manusia.
Bisa sedih juga sakit.
Jadi harus sabar ya.
Memilih satu jenis satwa. Tertarik yang mana?
Yang besar seperti gajah.
Atau yang mengemaskan seperti penguin.
Tapi jangan dipelihara di rumah ya.
Rian Fernando, Dwi Agung, Cisarua, Jawa Barat.